Pa. Buru-buru tahu. Kalau nggak sempet, Mama kan bisa beli di luar. Ini roti aja rasanya nasi goreng.
Si Papa, kurang-kurangin, Pak. Ah, Pa, Ma, Boy berangkat dulu ya. Soalnya Boy takut telat.
Abang sarapannya udah nak? Ini mau makan, Ma. Ya udah kamu hati-hati ya, Nak ya. Ya, Ma. Assalamualaikum.
Biasa Om, banyak tugas-tugas. Abah, Abah pagi-pagi udah rapi gini mau ke mana?
Mau nganterin si Dongkol, Neng, mundi Abah, munding Abah di kampung. Yang nganterin Neng.
Atau siapa lagi ya tuh? Abah nih disamain sama munding nih tega. Tapi biasanya.
Kenapa kok nganterin Neng nggak pernah gaya pisan ini rapi. Sungit deh. Abah teh mau nganterin calon.
Mamah barunya Neng. Calon mama baru? Maksudnya mamanya Mondi? Ya iya, Neng, atau siapa?
Lagi atuh mamah baru selain beliau? Hari ini kenapa gitu atuh manyun? Neng nggak suka Abah.
Maksud Neng, kalau Abah mau nikah sama mamanya Mondi ya syukur.
Tapi Neng nitip ya Abah, Abah jangan nyakitin mamanya Mondi.
Kalau misalkan Abah nyakitin mamanya Mondi, nanti Neng yang marah.
Tidak akan Abah menyakiti wanita yang Abah cintai.
Tidak ada di kamus Abah seperti itu teh ya.
Duh, kalau Abah beneran nikah sama mamanya Mondi.
Apa gue siap kehilangan Mondi?
Abah, Abah gak usah nganterin Neng deh.
Neng bawa motor sendiri aja ya.
Ya udah tuh bareng aja sama Abah ya.
Ih, Abah, kalau misalkan Abah nganterin Neng dulu ke sekolah.
Ntar Abah muter-muter jalannya.
Kasian mama nungguin Abah nanti pasti lama.
Jiga helikopter wae si Neng teh muter-muter jalan.
Enggak lah, udah abah aja yang nganterin.
Ya udahlah, sama aja lah, sok.
Saya jalan dulu ya.
Berangkat ya, Om. Assalamualaikum.
Lamun ningali si Neng teh kasihan ya.
Padahal si Neng teh sama si Kemot bisa nikah.
Kalau Abah nikah sama Teh Manis.
Kenapa si Abah tidak ngasih tahu ya?
Ini mah kasihan si Neng Raya sama Kemot.
Karena mau gak mau itu mereka pasti galau sularau.
Karena mereka sudah saling mencintai.
Moga-moga aja si Abah sadar.
Jadi Abah nanti kasih tahu si Neng Raya sama si Kemot.
Sekarang mah kita doakan saja.
Aduh, elah, elah, elah.
Ya Allah, aing mah.
Itu taksi udah sejam ya ditungguin kagak datang-datang.
Ini ntar mau nemuin Bagas.
Bagaimana orangnya keburu kabur.
Cakep lagi ya.
Ntar keburu disambet sama si odong-odong itu perempuan.
Berani-beraninya saingan sama Eke.
Aduh, ya Allah.
aduh ya allah
aduh ya allah
aduh ya allah
Menang Bagas lagi.
Dia nggak tahu apa Bagas itu rambunya aku.
Tuh kan kalau ingat si Romlah.
Ingat duit 70 juta kagak dibalikin.
Bagaimana itu caranya?
Bisa-bisanya tuh perempuan bisa kayak begitu ya?
Ada dah, ada di dunia ini manusia kayak gitu ada tuh.
Mau saingan sama aku.
Ngerebutin si Bagas.
Ya nggak level.
Tapi ya, jangan sampai kalah saing sama si Romlah.
Ya kalau saya mah.
Pokoknya si Bagas harus jadi milik I.
Biar tuh si Romlah nangis tak kejar-kejar.
Aja.
Elah, ojek aja dah.
Gak jadi masak nasi goreng ya, Ma?
Gak jadi lah, mana sempet, Pa.
Kalau nggak sempet, Mama kan bisa beli di luar.
Ini roti aja rasanya nasi goreng.
Ah, Pa, Ma.
Boy berangkat dulu ya.
Soalnya Boy takut telat.
Loh, emang sarapannya udah, nak?
Ini mau makan, Ma?
ya mak assalamualaikum mak
Assalamualaikum. Mau duluan.
Sini dong duduk, kita sarapan sama-sama.
Makan dulu dong.
Kinar, gimana hubungan kamu sama Tristan?
Masih baik-baik aja kok sama Tristan.
Ya alhamdulillah kalau begitu.
Karena sebenarnya sih kita itu terserah kamu.
Kamu mau pilih pacar kamu siapa?
Karena kamu kan juga udah dewasa.
Tapi ya kita sebagai orang tua kedua.
Buat kamu, maunya kamu dapat yang terbaik aja.
Maksudnya om sama tante.
Pengennya tuh Kinar tuh hati-hati.
Gimana pun kan sekarang usianya Kinar kan juga udah menuju usia pernikahan.
Tapi jangan cari yang main-main.
Gitu.

Emang kalau pacaran serius kok, Tante.
Oh ya bagus kalau begitu.
Berarti kamu juga mulai sekarang harus benar-benar bisa jaga diri.
Jangan mau diperbudak sama cinta.
Loh iya kan ada pepatahnya ya nggak, Ma?
Kalau nggak mau kebakar, ya jangan main api.
Ya jangan main cinta.
Kalau nggak mau sakit hati.
Ketuaan itu pepatahnya. Enggak?
Om sama tante tuh sayang sekali sama Kinar.
Jadi kita tuh kepengen Kinar itu juga tahu latar belakang bibit bebet pasangannya Kinar.
Jangan sampai Kinar tuh nanti suatu saat tuh sakit hati.
Kinar sedih, tante, om juga pasti sedih.
Om sama tante udah ngomongnya?
Aku mau ke kamar duluan.
Hah? Makan dong.
Emang belum makan?
Udah habis kok tadi barusan.
Aku udah selesai kok.
Sekarang aku mau siap-siap ke kampus.
Kasih atas perhatiannya.
Ada yang salah kita ngomong.
Rumah.
nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
Pak.
nggak ada apa apa
pak maaf ya pak
Kayaknya saya sampai sini aja deh.
Pak ya duitnya, Pak.
Ambil aja kembaliannya.
Makasih ya, Pak.
Aku boleh nebeng kamu nggak?
Soalnya kalau aku naik taksi kan bisa telat nyampe ke sekolahnya.
Ya boleh sih.
Cuman aku kayak tukang ojek dong.
Kan tukang ojeknya ganteng.
Gak apa-apa deh.
Kalau penumpangnya kayak kamu.
Sabar ya, Mas.
Neng, mau ke mana?
Mau minta diantarin sih, Bang.
nggak ada dong bang

by the way abang ojek udah p